Kabupaten kota masih belum melaksanakan vaksinasi tahap pertama terhadap tenaga kesehatan.
Alasannya, menunggu seremoni peluncuran vaksinasi perdana dari kepala daerah setempat.
Hal ini disampaikan Direktur Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Menular Langsung,
Siti Nadia Tarmizi kepada media 15 Februari lalu.
Menanggapi hal tersebut, ahli hukum pidana Abdul Fikar Rahmat mengatakan.
Ada unsur kesengajaan dalam hal ini.
Seharusnya ada pihak yang bertanggung jawab sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Tinggal dilihat pemda-pemda yang belum melaksanakan itu karena kesengajaan atau karena
Kelalaiannya gitu. Ya, saya kira kalau itu didasarkan pada tidak dilaksanakan karena belum mau melakukan selebrasi gitu, belum mau melakukan peresmian program vaksinasi, saya kira itu kesengajaan, ya, kesengajaan. Nah, karena itu Pemda-Pemda ini, terutama kepala daerahnya.
Apakah bupati, apakah gubernur, atau apakah wali kota. Ya.
Secara pribadi dia bisa dikenakan sanksi ancaman pidana 1 tahun dan denda 100 juta.
Sesuai Peraturan Presiden Nomor 14 Tahun 2020.
Pasal 13B menyebutkan adanya sanksi bagi pihak yang menghalangi pelaksanaan program vaksinasi COVID-19.
Sanksi itu dapat berupa sanksi administratif dan denda sesuai dengan Undang-Undang Nomor 4 Tahun 1999.
Tentang wabah penyakit menular dengan ancaman hukuman kurungan 1 tahun atau denda 1 juta rupiah.
Kementerian Dalam Negeri memberikan legitimasi kepada pejabat pengganti di daerah yang kepala daerahnya.
Belum dilantik pasca pilkada untuk melaksanakan program vaksinasi.
Kementerian Dalam Negeri tidak akan menjatuhkan sanksi terhadap kepala daerah yang belum melaksanakan vaksinasi COVID. PLH PJ kepala daerah atau PLH.

kementerian dalam negeri memberikan legitimasi kepada pejabat pengganti di daerah yang kepala daerahnya belum dilantik pasca pilkada untuk melaksanakan program vaksinasi
Ya, tidak ada harus menunggu seremonial dulu. Silakan PLH kepala daerah atau PJ kepala daerah mengambil kebijakan.
Tidak ada. Nanti kita akan, kalau mereka ragu, silakan bersurat kepada kita.
Nanti kita berikan waktu 1 jam kita selesaikan.
WA saja, lebih cepat nanti ya. Silakan.
Sukses tidaknya pelaksanaan vaksinasi ini memang tergantung dukungan berbagai pihak.
Kekebalan kelompok yang disasar pemerintah masih belum terbukti efektivitasnya dalam menghadapi wabah yang telah menggerogoti berbagai sendi kehidupan masyarakat.
Masyarakat ini. Gatot Trihardianto, Akun Coro, Jakarta.